Pemerintah telah mengumpulkan dana dari hasil lelang sitaan negara sebesar 18,4 triliun rupiah sepanjang 2018.
Hasil lelang sitaan negara pada 2018 terdiri dari penerimaan bukan pajak PNBP sebesar Rp451,7 miliar.
Meski hasil lelang naik, jumlah pelelangan berkurang menjadi 53.733 kali.
Sementara pada 2017 tercatat ada 56.053 kali lelang dan 58.674 kali pada 2016.
Berkurangnya frekuensi lelang lantaran adanya pembenahan dalam proses lelang tersebut.
Agar setiap kali dilakukan lelang, jumlah barang yang laku terus meningkat.